Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Putri Demes di Bogor, Jawa Barat.
Selamat siang, Demes. Ini bagaimana pelaksanaan rapid test dan juga kapan hasil dari rapid test ini akan keluar?
Selamat siang Rizky, sejak pukul 9 pagi tadi rapid test dan juga swab test dilakukan di Pasar Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dan selain rapid test memang ada swab test yang dilakukan. Ini dilakukan oleh pihak Dinas Kesehatan Kabupaten Bogor yang bekerjasama dengan
Gugus tugas COVID-19 Kabupaten dan juga Provinsi Jawa Barat.
Untuk alat rapid dan juga swab test yang disiapkan ini ada 1.000 alat tes dan tes untuk hari ini memang dikhususkan bagi para pedagang yang ada di Pasar Cileungsi ini.
Pedagang pun juga sejak tadi pagi saya melihat cukup antusias untuk bisa mengikuti.
Rapid test ini justru mereka tidak ada kekhawatiran atau ketakutan dengan adanya rapid test ini.
Melainkan mereka justru ingin untuk memastikan kembali apakah mereka sungguh-sungguh terbebas dari COVID-19.
Mereka pun juga mengatakan bahwa selama ini sudah mengikuti seluruh protokol kesehatan yang telah dianjurkan baik oleh pemerintah maupun oleh pihak pengelola pasar.
Dengan menjaga jarak, kemudian menggunakan masker dan cuci tangan.
Sehingga mereka juga ingin memastikan bahwa kondisi seluruh
Pedagang ini aman, telah menjalankan seluruh protokol kesehatan.
Sehingga masyarakat tidak ada yang takut untuk kembali berbelanja di Pasar Cileungsi ini.
Dan tadi Direktur Utama PD Tohaga selaku pengelola yaitu Hari Setiawan mengatakan memang Pasar Cileungsi ini menjadi salah satu dari klaster penyebaran COVID-19 di Kabupaten Bogor.
Dan Kecamatan Cileungsi sendiri merupakan satu dari 24 kecamatan yang zona merah.
Dengan kasus penyebaran positif COVID-19 yang terbanyak di Kabupaten Bogor.
Hingga kemarin 15 Juni, ini adalah data akumulasi dari akhir Mei sampai 15 Juni.
Data dari gugus tugas kabupaten ini ada 32 orang yang positif COVID-19 di klaster Pasar Cileungsi ini.
Dan 32 orang ini bukan hanya dari pedagang, melainkan juga gabungan dari seluruh keluarga pedagang.
Ataupun juga pengunjung yang datang di pasar ini.
Namun untuk rapid dan juga swab test pada hari ini saya tekankan masih belum dikeluarkan data resminya berapa yang reaktif ataupun non reaktif dari pihak Dinas Kesehatan.
Sehingga memang kita akan menunggu kapan akumulasi dari data Dinas Kesehatan yang dilakukan rapid test pada hari ini. Rizky.
Baik, Putri Demes, terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.